Itu berdasarkan aspirasi dari bawah atau dari mana, Pak?
Ya, tentu kan Golkar sudah melakukan konsolidasi internal.
Baik dengan daerah maupun dengan para senior.
Sehingga tentu ini arah yang memang diminta oleh seluruh jajaran partai.
DPD 1 semuanya ke Pak Prabowo.
Ya, tentunya secara keseluruhan sudah mendukung keputusan yang diambil kemarin.
Pak, dengan keputusan ini apakah yakin di Golkar sendiri akan meredam gejolak yang ada di tubuh Partai Golkar?
Selama ini kan ada yang dukung.
Sebelum ini sudah.
Sudah teredam. Oh, ya. Terima kasih. Pak, kabarnya Golkar nanti akan mengajukan Mas Gibran jadi cawapresnya Pak Prabowo. Ya.
Ini kan semua the last chapter, masih ada beberapa perkembangan.
Kita lihat perkembangan selanjutnya.
Komunikasi tentang cawapres sendiri sudah sejauh mana sih Pak ke koalisi sendiri?
Kemarin baru kita buat kerja.
Sama di mana keputusan strategis dibicarakan oleh ketua umum empat partai.
Dan Partai Golkar sangat suka dengan 4.
Karena angkanya cocok dengan angka nomor Partai Golkar.
Makasih, Mbak.